Calon Wakil Presiden nomor urut 1 Maruf Amin mengunjungi Pondok Pesantren Hidayatullah Al-Muhajirin di Kecamatan Arosbaya, Bangkalan, Madura.
Selain untuk memberikan tausiah dalam rangka memperingati Hari Santri Nasional, Ma'ruf Amin juga bertemu dengan sejumlah ulama Madura untuk menggalang dukungan bagi pencalonannya.
Maruf Amin sempat mengunjungi pendopo Kabupaten Bangkalan, menemui Bupati Abdul Latif Amin Imron, dan bersilaturahmi dengan para tokoh masyarakat.
Ini merupakan kunjungan pertama Maruf Amin ke Madura sejak ditetapkan sebagai calon wakil presiden mendampingi calon presiden petahana Joko Widodo.
Ma'ruf berharap mendapat dukungan masyarakat Madura yang disebutnya memiliki ikatan emosional kuat karena leluhur Ma'ruf berasal dari Arosbaya, Bangkalan.
Dalam tausiahnya, Maruf menyampaikan agar para santri terus membuka wawasan dan meningkatkan ilmu, sebab santri merupakan penerus ilmu para ulama.
Jadi Perdana Menteri, ya, dan juga para ulama dulu Idham Khalid Wakil Perdana Menteri. Jadi bukan baru, cuman saya mengulangi kembali peran yang pernah juga diambil. Ulama memang sekarang dianggap penting untuk ikut bersama-sama. Jadi saya kalau kasarnya.
Saya kelompok Islam bersama dengan Pak Jokowi sebagai mewakili kelompok nasionalis.
Jadi nasionalis Islam sebagai kekuatan besar negara ini kemudian dipadukan.